Dan di luar kita bisa melihat para pembalap sedang menikmati jamuan.
Dan yang menarik adalah yang mereka kenakan yaitu racing suit.
Sehingga untuk kenyamanan mereka jamuan dilaksanakan secara berdiri.
Dan yang pasti apa yang mereka kenakan hari ini akan digunakan pada nanti.
Balap MotoGP di Mandalika Street Circuit akhir pekan ini.
Oke, masih bergantian foto bersama dengan Presiden Republik Indonesia.
Ini sebuah kesempatan yang sangat langka, momentum yang sangat luar biasa.
Kita bisa melihat para pembalap, ada Darryn Binder kali ini melakukan sesi foto bersama Presiden Republik Indonesia.
Oke, dan di luar kita bisa melihat ada Takaaki Nakagami yang tadi sudah melakukan foto.
Dan ini adalah
Pembalap dari Indonesia, yaitu Mario Aji ya.
Oke, ada dua nanti.
Dan kali ini akan melakukan foto bersama juga dengan Veda Ega Pratama.
Dari Idemitsu Asian Talent Cup.
Ini momentum yang ditunggu-tunggu oleh seluruh masyarakat Indonesia, khususnya para penggemar MotoGP.
Mereka hadir di Jakarta untuk mengapresiasi.
Pemerintah yang sudah sangat luar biasa untuk menyelenggarakan MotoGP di Mandalika.
Oke, dan saya juga ingin menginformasikan untuk Anda para pecinta MotoGP yang tentunya sudah tidak sabar.
Ingin melihat langsung aksi para pembalap di sirkuit Mandalika Lombok?
Rangkaian MotoGP 2022 ini akan dimulai dengan sesi free practice atau latihan bebas ke-1.
Dan 2 itu pada tanggal

Sementara tahap free practice ketiga dan keempat.
Pembalap asal tim dari Repsol Honda ya.
Oke, dan saya juga ingin menambahkan tadi informasi sementara tahap free practice 3 dan
Serta kualifikasi akan berlangsung pada Sabtu 19 Maret.
Mulai pukul 8 waktu Indonesia bagian Barat.
Kemudian race atau balapan.
Akan bergulir pada Minggu 20 Maret 2020.
Mulai pukul 11 waktu Indonesia Barat.
Dan selain 3 hari seri MotoGP, Moto2 dan Moto3.
Sirkuit Mandalika juga akan menggelar dua balapan Asian Talent Cup pada 19 Maret dan 20 Maret.
Yang pasti jangan sampai ketinggalan.
Para hadirin yang sedang menyaksikan acara ini.
Tanggal-tanggalnya sudah saya informasikan.
Kita akan melihat aksi.
Para pembalap MotoGP dan yang pastinya.
Para penonton juga akan disuguhkan.
Pemandangan yang sangat luar biasa karena
Sirkuit Mandalika berada di kawasan
Di mana kita bisa menyaksikan keindahan.
Garis pantai secara
Langsung. Oke, ini yang menjadi idola.
Kalau saya katakan ini adalah legenda.
Dari MotoGP setelah.
Banyak yang meminta foto.
Suasana yang begitu hangat.
Kita bisa melihat.
Oke, dan sebagai informasi juga,
Dipakai oleh para pembalap adalah.
Pakaian balap yang akan dipakai di pertandingan.
MotoGP yang sebenarnya.
Jadi apa yang kita lihat saat ini
Itu yang akan digunakan.
Di pertandingan MotoGP.
Sebenarnya lambaian tangan dari seorang.
Oke, dan untuk
Kenyamanan para pembalap yang telah memakai racing suit ini.
Tadi kita bisa melihat jamuan dilakukan.